Presiden Joko Widodo akhirnya merespon kabar Menteri Pertanian Syahrul Yassin Limpo.
Yang hilang kontak di Eropa usai kunjungan kerja ke Spanyol dan juga Italia.
Jokowi membantah menterinya tersebut telah hilang kontak.
Hal ini disampaikan Jokowi usai membuka pameran di Jakarta pada Rabu siang.
Meski demikian, Jokowi tak menjawab terkait posisi di mana Syahrul Yassin Limpo atau SYL ini berada.
Ya ditunggulah.
Beliau kan keluar, belum sampai ke Indonesia.
Artinya ada upaya melarikan diri nggak ada, Pak ya? Infonya hilang kontak.
Siapa yang kehilangan kontak, siapa.
Pak Mentan ya, tidak ada Pak Wamentannya mengakui.
Bisa pakai kontak.
Di kota ya coba di kota aja kan bisa.
Ada yang punya nomor telepon enggak?
Coba dikontak.
Nanti oh, beliau memang dari luar belum sampai ke tanah air.
Berarti udah ngabarin ke Bapak, Pak?
Bapak tahu posisi Pak Mentan di mana, tahu ya, Bapak?
Bapak tahu posisi Pak Mentan di mana?
Posisi di mana presiden?
Sebelumnya, Kementerian Pertanian menyatakan masih mencari keberadaan Menteri Pertanian Syahrul Yassin Limpo.
Yang dikabarkan hilang kontak.
Posisi Mentan terakhir kali dikabarkan sedang melakukan kunjungan.
Kerja di Spanyol.
Wakil Menteri Pertanian Hafrik Hasnul Kolbi menjelaskan,
Syahrul melakukan kunjungan kerja ke Spanyol dan Italia pada akhir September lalu.
Beberapa pejabat eselon 1 dan 2 Kementan ikut dalam kunjungan itu.
Kepulangan rombongan Kementan terpisah dikarenakan keterbatasan tiket.
Harvick meyakini hilangnya Syahrul bukan karena kasus hukumnya di KPK.
Hingga kini pihak Kementan belum melaporkan ke pihak berwajib.
Ini belum tahu kita nih.
Posisi terakhir.
Benar-benar tidak ada Artinya lost kontak, Pak ya?
Belum, belum ada kontak sama sekali.
Nggak berencana lapor ke KBRI atau apa gitu Pak untuk kehilangan?
Dikhawatirkan kan gimana gitu.
Kelihatannya pemerintah, tentu instansi yang bertanggung jawab soal ini.
Sudah mungkin sudah mulai mencari posisi keberadaan Pak Menteri kita.
Pak, ada indikasi kabur dari kasus KPK yang sedang berjalan?
Wah, insya Allah sih enggak ya.
Mudah-mudahan kita doakan sama-sama agar bisa selesai.